Seneng lo ya?
Urusan kita belum kelar.
Gue gak akan berhenti.
Sampai gue berhasil ngabisin.
Gue gak apa-apa, Mon. Lo juga baik-baik aja kan?
Makasih ya, Mon, lu udah ke sini buat bantuin gue.
Kalau nggak ada lu mungkin gue udah dikeroyok sama mereka.
Karena lo udah banyak bantu gue.
Ya udah, kita cabut yuk.
Gue takutnya polisi curiga kalau kita bikin keributan di sini.
Mau coba itu nggak sambosanya?
Kayaknya enak deh.
Saya mau menikmati sotonya dulu.
Reva udah kasih jawaban soal hubungan kita.
Saat ini saya masih belum bisa bicara sama Reva.
Karena kami sedang ada masalah juga.
Ada masalah apa, Mas?
Boleh saya tahu?
Reva sepertinya sedang suka sama cowok.
Kalau Reva sudah menolak cowok itu.
Tapi yang saya khawatirkan sekarang adalah.
Cowok itu masih ngejar-ngejar Reva.
Pasti yang diomongin ini Boy deh.
Kalau beneran nikah sama Mas Benny.
Aku gak akan biarin mereka deket lagi.

mas yakin reva dikejar sama cowok itu

Reva dikejar sama cowok itu.
Masalahnya pertanyaannya cuma satu.
Revanya.
Suka nggak sama cowok itu?

Reva suka juga sama dia.
Nggak mungkin kan?

Iya juga sih.
Tapi yang pasti,
Saya tidak bisa memaksa.
Kan.
Untuk menerima hubungan kita.
Padahal di saat yang sama.
Saya menyuruh dia untuk tidak menyukai cowok itu.

Ya udah lah, Ma.

Reva kan juga sudah dewasa.
kita gak bisa memaksakan kehendak reva juga
Kita nggak bisa memaksakan kehendak Reva juga.
Kita jalanin aja dulu semuanya.
Nanti juga Reva akan bisa menerima Mama Hilda.

Kalau dia tahu Mama Hilda bagaimana.
Kan?
Terima kasih ya.
Kamu itu selalu mengerti masalah saya.
Saya memang tidak salah pilih kamu.

Tadi sebenarnya gue mau ngasih peringatan ke Dean.
Supaya dia jangan pernah pakai nama serigala lagi.
Karena serigala identik sama gue.
Tiba-tiba dia berurusan sama lo.
Iya.
Intinya sih dia bete.

Dia ngeliat gue sama Reva jalan bareng.
Buat dia itu haram banget.
Makanya dia langsung nyerang gue.
Dan gue paham, lo masih resah banget.
Soal citra geng serigala yang masih nempel di.
Lo.
Tapi saran dari gua.
Jangan berurusan lagi sama
jangan berurusan lagi sama geng sergala
Walaupun niatnya untuk membersihin nama lo.
Lo harus tahu.
Belakangan ini mereka tuh semakin nekat, Mon.
Jujur itu gak baik buat lo.
Gue juga tadi ngeliat sih.
Mereka ugal-ugalan banget di jalan.
Maunya juga gue bertindak.
Jujur ya, gue bisa banget bikin mereka semua di penjara termasuk Dean.

Tapi kan banyak hal yang gue pertimbangin.
Gue mikirin Reva juga.
Masukin mereka ke penjara termasuk Deyan.
Reva gimana? Dia pasti sedih banget.
Ngeliat kakaknya di penjara.
Makanya gue nahan diri banget.
Untuk gak ngelakuin itu.
Gue tunggu biar polisi sendiri deh.
Aduh, Es Balok, kenapa sih teleponnya gak diangkat-angkat?

Gue belum ngabarin Reva.
Makanya dia pasti khawatir banget nih nyariin gue.

Lo tinggal jelasin aja ke dia.
Iya juga sih.
Tapi lu jangan bersuara dulu ya, diem dulu.
Takutnya dia denger suara lu nanti bete.
Karena gue udah curhat sama lu tapi belum ngomong apa apa sama dia.

udah lo tenang aja
Mas Balok, Mas Balok, kamu di mana sih sekarang?
Tadi katanya kamu mau ngikutin aku, mau nganterin aku sampai rumah.

Ini aku udah di depan rumah nih nungguin kamu, tapi kamunya gak nongol-nongol.
Kamu di mana sebenarnya?

Utuk, utuk, utuk, utuk, anak Papa Benny galak banget sih.
Lo gak boleh marah marah.
Nanti kamu cepet tua.
Aku tahu kamu pasti kangen.
Kau pasti gak mau jauh-jauh dari aku.
Ya aku juga.
Sama, aku juga kangen banget sama kamu.
Kalau bisa malah sekarang banget nih kita ketemu lagi.
Aku tuh serius, aku khawatir banget sama kamu.
Sinta denger ya.
Kamu gak usah khawatir. Kamu denger kan suara aku?
Aku baik-baik aja.
Iya deh, aku jujur.
Nih.
Tadi aku ketemu sama Dean.
Terus kakak kamu nyerang aku.
ya karena dia terlalu keras
Tahu kayaknya kita habis jalan bareng.
Hah? Kak Dea nyerang kamu?
terus kalian berdua baik baik aja kan
Kalian berdua baik-baik aja kan?
Udah gak usah khawatir, jangan panik kayak gitu.

Kamu Deyan juga baik-baik aja.
Karena kita nggak sampai yang kayak serius banget kok.
Tadi ada warga yang misahin kita.
Di satu sisi aku juga salah.
Karena aku gak bisa nahan diri untuk gak ngelawan dia.
Iya, es balok aku bisa ngerti kok.
Soal sikapnya Kak Dean.
Aku juga gak paham sih sampai sekarang kenapa Kak Deyan sebenci itu sama kamu.
Aku tahu alasannya knalpot bocor.
Tapi aku gak bisa kasih tahu ke kamu sekarang.
Aku paham kenapa Deyan bersikap kayak gini ke aku.
Itu semua semata-mata karena dia pengen ngelindungin.

Adik yang paling dia sayang dan dia cinta.

Syukur deh, es balok baik-baik aja.
Aku udah lega sekarang.
Siapa yang telepon, Hil?
Saya juga salah sih, Mas.
Jadinya dia nyariin deh.
Mohon maaf, sebentar ya.
Saya angkat dulu teleponnya.
Kan belum sebulan, Bu.
Saya tahu kok, baru sekitar 2 minggu lagi kan.
Jatuh temponya kan.
Akan ingkar kali ini.
Tolong dibantu ya saya ya, Bu ya.
Terima kasih, Bu Mega.
Mas Benny kok tiba-tiba ada di sini?
Apa jangan-jangan dia denger ya?
Semua obrolan aku tadi.
Sampai jumpa.